Ini juga nggak kalah gregetan sih ya. Pulau Dewata, Bali kita tahu sudah lama kondang sebagai surga pelesir turis domestik hingga mancanegara.
Aneka pola turis asing atau bule sudah biasa kita lihat ya, termasuk sejumlah pesohor dunia yang liburan eksklusifnya di Bali juga jadi viral.
Tapi yang satu ini, turis bule viral bukan karena gaya liburannya yang eksklusif, tapi karena tertangkap tangan sedang mengais makanan di tempat sampah.
Video seorang warga negara asing memungut makanan sisa di tempat sampah di Sanur, Bali viral di media sosial.
Membawa koper dan ransel, warga asing tersebut tak hanya mencari sisa makanan, namun juga memakan makanan sisa yang ia temukan.
Dalam tiga buah rekaman video yang masing-masing berdurasi tidak lebih dari 19 detik ini, pria yang belum diketahui identitasnya tersebut berpindah dari satu tempat sampah ke tempat sampah lain.
Melihat rekaman video tersebut, sejumlah warga di Bali mengaku
Kaget dan tidak menyangka ada warga asing yang melakukan tindakan semacam ini.
Apalagi selama ini warga asing yang datang ke Bali dianggap sebagai pembawa rezeki.
Pengen tahu isinya apa. Tinggi apa? Kalau ngelihat videonya ini ya yang pertama dari sisi kemanusiaan sih cukup.
Sedih ya gitu kan, dan apalagi dia kan seharusnya.

Dalam industri pariwisata, wisatawan luar negeri biasanya dianggap sebagai faktor positif penyumbang devisa, termasuk pula untuk sentra wisata seperti Pulau Bali.
Namun, video viral ini justru menimbulkan kesan sebaliknya.

pembeli di bali juga tidak tahu